Nah, sudah hadir di studio ada Surya Saputra, Cynthia Lamusu bersama dengan anak-anak tercinta.
Good morning. Good morning. Selamat pagi. Itu pas banget lagunya ya. Pagi. Iya, pagi Bima, pagi Tatiana. Pas. Pagi. Good morning. Aduh, malu. Oh, Tatiana malu. Selamat pagi. Aduh, aku belum. Malu dia.
Make up katanya gitu, belum make up pagi-pagi ya. Ini emang pagi-pagi jam bangunnya mereka nih, emang.
Udah bangun jam segini nih. Jam segini, tapi biasanya memang yang bangun lebih pagi abang. Oh, pantesan. Oke. Nah, ini kan di hari spesial ini ya.
Di ulang tahunnya Bima dan Tatiana yang ketiga. Iya, hari ini. Happy birthday. Happy birthday. Thank you. Kadonya spesial nih dari ayah bunda ya gitu. Thank you.
Memang rencananya memang nanti setiap tahun tuh akan ada kado spesial lagu gitu ya buat.
Anak-anak gitu. Nggak direncanakan sebenarnya. Jadi tahun lalu pun kan memang.
itu kan ya tapi sekarang kita sudah mulai jadi kita sudah mulai jadi kita sudah mulai jadi kita sudah
Kado spesial di ulang tahun mereka yang kedua. Lagunya Kesayangan. Tahun ini.
Juga gitu, pas yang bikin acara nggak ya gitu kan, ya masa tiap tahun pesta gitu enggak ya gitu. Terus.
Ya udah bikin lagu aja lagi deh gitu, karena memang kebetulan si mama satu ini nih kalau ngomong anak tuh ya.
Mungkin karena aku penyanyi sih ya, jadi kadang-kadang ya udah nyanyi, tiba-tiba ini lagu siapa ya? Loh, bukan lagu siapa-siapa, ternyata.
Lagu baru yang aku nggak Jadi stoknya lumayan banyak. Oh, nggak sengaja ciptain. Jadi ini sebenarnya lagu si Selamat Pagi.
Ini udah dari apa waktu anak-anak umur 1 tahun. Oh, akhirnya rilis juga lah di usia 3 tahun ini ya. Usia 3 tahun. Dan emang tepat.
Banget gitu, 20 November pasti Hari Anak Sedunia, ulang tahun mereka juga gitu. Iya, dan betul, Kebetulan setiap tanggal
November itu selain ulang tahun Tatiana Bima memang Hari Anak Sedunia juga. Jadi dari kemarin.
Itu lagu yang tahun lalu, lagu Kesayangan, ya selain untuk mereka berdua kami dedikasikan juga untuk
Seluruh anak-anak apa Indonesia gitu ya. Dan lagu Kesayangan itu juga akhirnya jadi apa istilahnya.
Lagu para orang tua tuh, aduh saya senang nyanyi lagu ini. Saya ganti pakai nama anak saya.
Tahun ini si Selamat Pagi kami juga dedikasikan juga untuk anak-anak Indonesia. Sebenarnya simple sih. Di pagi hari itu kan terjadi chaos ya untuk ibu-ibu. Iya benar. Seperti ini nih kita bisa lihat ya Tatiana. Seperti ini nih begini. Untuk ibu-ibu, untuk para orang tua punya rutinitas apa, membangunkan anak, mengantarkan sekolah dengan kerepotan-kerepotan. Betul. Jadi pengen punya suatu
Lagu yang kita bisa nyanyiin dan itu akhirnya membuat apa ya, semangat, membuat mood ceria. Moodnya
Kembali ceria ya. Anak-anak dan orang tua juga gitu. Karena liriknya juga di situ kita apa, menyapa.
Semua anggota keluarga. Jadi belajar juga apa ya, kita menghormati, menyapa apa orang lain gitu. Iya, ini.
Anak-anak rencananya emang mau apa tuh diarahkan ke musik atau gimana ya? Atau sejauh ini minatnya bagaimana nih di usia
Kalau Bima itu memang tertariknya luar biasa sama instrumen. Oke. Alat musik. Jadi setiap kali saya pulang syuting.
Dari mana, dari luar kota, pasti saya bawa alat musik dari daerah yang saya syuting. Yang
Kemarin di Bandung saya bawain angklung, wah senang banget dia. Wah senang banget kok bisa bunyi, bisa.
Ini gitu. Nah, kalau Tatiana tuh lebih ke nyanyi dan acting kayaknya. Ini acting, lagi acting Bobo, ini lagi.
Acting ngambek, lagi acting ngambek. Acting bobo. Oh, bobo. Salah satu tujuan kami juga apa bikin si single ini karena itu anak-anak senang nyanyi di rumah. Jadi kan nggak ada salahnya salah satu lagu yang mereka
Sering nyanyikan kan lagu papa mamanya gitu loh. Dan memang apa, lagunya kebetulan memang kami apa dedikasikan untuk.
Anak-anak, maksudnya liriknya, terus lagunya juga isinya tentang Emang gampang diingat juga ya tadi ya, didengarkan lewat.
Media sosial kan udah banyak banget dan anak-anak kan memang seneng banget biasanya seharusnya ya kan, nggak harus, sebenarnya sih nggak boleh terlalu banyak. Iya.
Tapi kan mau nggak mau memang pasti ada beberapa akses yang akhirnya nonton YouTube. Nah, ini mungkin jadi
Salah satu tontonan juga lagu-lagu yang menarik untuk mereka ya, pas gitu.
kontennya pun harus kita pilih
Memang ya dilema yang serba salah.
Ya untuk orang tua zaman.
Now ya. Gitu. Tapi untuk kami.
Pribadi sih kami.
Tapi kami batasi.
Jadi ada waktu, ada limitnya.
Nah, ini kedekatannya memang kayaknya udah bagi-bagi ya.
Enggak juga. Enggak. Cuma karena tadi Tadi ini sempat ngambek dia. Oh, oke. Ngambek akhirnya.
Bima nih energinya luar biasa ya.
Kalau pagi ya. Karena biasanya udah bangun.
Memang jam segini ya.
Gimana semangatnya? Oke.
Acing itu bahasanya dia.
Waktu kecil dan kita sampai sekarang.
Nggak tahu artinya apa.
Cingwing itu? Inspirasinya sebenarnya Bima. Jadi itu bahasa.
Salah satu ya kan, kalau bayi kan.
Suka ada apa kayak bubbling gitu ya. Mumbling ya.
Kita sempat seminggu tuh apa sih ngomong Secret, Secret.
Nah, ini cinguing.
Ini salah satunya.
Jujur sampai sekarang kita nggak tahu juga artinya apa. Tapi.
Itu dia ekspresinya happy. Oh.
Jadi ya udah akhirnya.
Kita ada ide, yaudah kita masukin.
Di dalam lagu Selamat Pagi ini.
Apa gimmick ciri khasnya lah.
Jadi teka-teki buat orang apa ya? Udah.
Memang ya kalau kita.
Setia banget lihat di Instagram.
Mbak Cynthia iya.
Dari mulai kelahiran mereka.
Kan proses mendapatkan.
Bima dan juga Tatiana ya.
Itu hingga sekarang mereka.
Wah, udah 3 tahun gak berasa banget ya. Iya. Alhamdulillah.
Sebenarnya jujur berdua nih.
Kita bukan orang sosmed banget.
Tapi sejak saya hamil,
Kami berdua punya apa ya, niat.
Untuk berbagi cerita.
Syuting kisah kami gitu ya.
Penantian selama 8 tahun.
Dan rupanya ternyata.
Di luar sana banyak yang.
Kami senang kadang-kadang ketemu orang.
Misalnya setelah 10.
Tahun kita nyerah.
Tapi karena lihat keberhasilan.
Mbak Sylvia dan Mas Surya.
Kami semangat lagi misalnya.
Ya udah deh, kita mau nggak mau.
Rajin untuk berbagi cerita.
Untuk sharing ya.
Jadi termasuk setelah anak-anak lahir pun.
Dan mereka story-nya juga.
Sedikit ini ya, apa maksudnya?
Tidak biasa karena kan kemarin.
Lahirannya prematur juga kan. Gitu.
Kemudian ya udah kisahnya berlanjut lagi.
Jadinya ya sampai sekarang deh.
Alhamdulillah banyak yang sayang sama Tatiana.
Ini didongengin Tatiana makin tidur ya.
Bareng sama mama papa ya.
Oke, yang jelas jangan ke mana-mana.
Karena Good Morning masih akan kembali.
Dengan Cynthia Lamusu dan juga Surya Saputra.
Nanti kita akan nyanyi bareng.
Dengan single terbarunya.
Selamat pagi, tetap di Good Morning.